Semua yang datang di atas itu kader, Mas. Berarti udah jadi kader apa gimana?
Tadi katanya Pak Airlangga semua yang datang di atas itu kader, Mas. Berarti udah jadi kader apa gimana?
Kan untuk semuanya tadi ke di sini, yang dari Sumut saya rasakan yang untuk Cagub dari Sumut kan nggak cuma saya sendiri.
Yang dari undangan yang dari Golkar yang saya lihat ada dua ya, Bang Ijek sama saya yang diundang.
Itu ada kemungkinan disatukan atau akan dipilih lagi, Bang?
Kita ikutin ini aja dulu, ikutin arahan yang pasti tadi yang disampaikan Bapak Ketua Umum Golkar, Pak Airlangga, kiat-kiatnya.
Apa yang perlu disiapkan itu dulu yang kita prepare hari ini itu.
Berarti udah tinggal nunggu kartu KTA.
Tapi akan berjaket kuning nih bentar lagi, Bang.
Pak Jokowi, Bang, buat maju di Golkar, Bang.
Bang Kahiyang mau ikut pilkada juga nggak, Bang? Nanti saya.
Respon Pak Jokowi ketika Abang masuk Golkar gimana, Bang?
Ya pasti bagi orang tua pasti mendukung ya.